Ekonomi Indonesia semakin lesu di tengah hantaman badai COVID-19.
Menurut Menko Perekonomian Airlangga Hartarto,
Salah satu penyebabnya adalah keputusan masyarakat untuk menahan belanja.
Yang menyebabkan sektor konsumsi terpuruk sehingga ekonomi tidak berputar.
Airlangga mengatakan, saat ini masyarakat kelas menengah ke atas
Punya kecenderungan mengurangi belanja dan menahan uang di bank.
Padahal uang yang mereka belanjakan bisa membantu pemulihan ekonomi.
Atas dasar itu, ia mengimbau mereka agar mau membelanjakan tabungannya.
Lebih dari 100 juta ini masih menahan spending, sehingga tentu ini yang perlu didorong oleh pemerintah. Hal senada diutarakan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Emil mendorong kaum menengah atas untuk sukarela membelanjakan uang yang selama ini disimpannya.
Dia turut mengajak PNS.
Yang bermukim di Jawa Barat untuk ikut berbelanja.
Menurut dia, para PNS Jawa Barat pendapatannya terbilang aman selama pandemi COVID-19.
Sehingga tabungannya bisa digunakan untuk ikut membantu para pelaku UMKM yang tengah kesulitan.